Ya, kita lihat saja lah, betul bagus. Gini loh, ini.
Seperti saya katakan, demokrasi kita ini sekarang lagi.
Orang bisa menyebut nama orang untuk jadi calon presiden, calon wakil presiden.
Bisa nyebut dirinya sendiri juga itu bisa.
Itu salah satu kemajuan demokrasi kita.
Menurut Pak Mahfud kriterianya cawapresnya harus seperti apa?
Warga negara Indonesia.
Dua, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Tidak pernah terlibat tindak pidana dan diancam dengan hukuman pidana 5 tahun lebih.
Nah, itu syarat yang sudah ada di dalam hukum.
Tapi soal kualitas dan kapabilitas itu diserahkan kepada masing-masing.
Anggota masyarakat dan tentu saja parpol.
Tentu ada juga pengaruh civil society, kekuatan-kekuatan masyarakat, media dan sebagainya itu akan menentukan juga.
Itu silahkan saja.
Terima kasih ya semua.